Satu lagi datang, satu lagi datang. Nah, itu polisi, polisi, polisi. Polisi, polisi. Oh, itu polisi Gegana itu kayaknya.
Itu. Itu ya. Kayaknya anti bom, Anti bom itu. Penjinak bom. Itu beda soalnya jalannya. Terus direkamin di yang itu tuh. Tuh. Eh, enggak, itu polisi.
Polisi. Iya, Mas. Itu bukan mobil Gegana tuh, pada lari tuh polisinya tuh. Oh, berantem di situ, no.
Itu mobilnya mobil itu bukan mobil polisi, itu bukan mobil polisi. Itu ada lagi tuh orang tuh.
Dikejar, dia nekat. Oh iya, dia naik naik Itu tuh tuh tuh. Nekat. Terus ditangkap polisi, dia nekat nyebrang. Nekat dia tuh.
Padahal nggak boleh. Mobilnya sama loh. Nekat tuh rumah tuh. Tuh. Meledak lagi. Bomnya banyak amat sih. Ya, polisinya loncat. Itu polisi atau? Iya. Polisinya loncat ke bunga itu. Itu. Nih di kantor. Ini main film atau apa ya?
Theater depannya itu apa Sarina di lampu merah itu Gedung Jaya. Enggak lah. Iya. Tuh ini lagi bomnya udah meledak 3 kali nih. Iya, udah tiga kali. Iya. Jelas nggak, Dik? Udah lebih. Gedung Jaya punya Lu tahu itu yang di depan pos? Itu orang.
Geletak. Iya, baju merah ya. Nggak pakai baju nih. Nggak pakai.
Terus tuh badan itu masih. Iya, iya, Pokoknya di jalan rayanya aja nih. Terus di tengah jalan Kayaknya Itu ditembak. Iya, gua kan dari atas gedung gua.
Kelihatan tuh jalanannya. Yang di mobil meledak dua kali tadi.
Mobil hitam. Enggak, di mobil itu polisi tuh lagi ngapain tuh orang? Iya, kayaknya lagi mau maksa itu. Di mana? Tadi aktivitasnya ngapain di? Nggak kelihatan. Dong, lu deket ini ya, apa? Nggak kelihatan Nggak.
Iya, tahu tahu. Oh, dengar kan geledak gluduk geledak gluduk kan? Ini ada.
Aduh, ngapain dia di situ? Ya ini gua ada Tapi Aduh, mundur, mundur, mobilnya mundur. yang tergeletak.
Meledak nggak itu ntar? Kenceng banget ya mundurnya. Iya, itu ada banyak orang.
Itu kan yang polisi baru datang.
Polisinya mindahin mobilnya.
Itu ada Polisi baru datang tadi.